Kamu mau ketemu sama mamanya Pak Randy?
Iya, Mbak, doain Kiki langgeng ya, Mbak, ya, sama Mas Randy ya.
Wah, si Demplon.
Cakep bener dah nyawa ketemu sama camer.
Nama adiknya papa namanya siapa, Ma?
Sekarang tinggal fotonya, Mah.
Mama punya nggak?
Punya kok, tapi mama harus ngeprint dulu ya.
Bentar, Mama ngeprint di tempat kantor papa ya.
Terima kasih banyak.
Selamat datang, Pak Aldebaran.
Jadi begini, Pak.
bapak sobat p algunemberom pastor maafan tangyouk matta
Makan malam sudah siap yo.
Mama buat rawon.
Dan rujak petis kesukaanmu.
Ya ampun, Ma.
Kok ngerepotin segala sih?
Kan bisa beli makanan di luar aja, Ma.
Mama seneng masak ini.
Kamu udah di mana?
Aku ini di jalan, Ma.
Sama Kimberly kan?
Kan Mama sudah bilang.
Ajak Kimberly ke sini.
Untuk makan malam sama-sama.
Kok kamu tuh susah ya dibilanginnya?
Aduh Ma, udah deh.
Aku sama Kimberly itu cuma temenan, Ma.
Aku gak punya pacar, Ma.
Aku pulang aja Kimberly ke sana ya.
Tapi Mama tenang ya. Oh, iya.
Mama tunggu.
Gampang juga bikin Randy nurut sama aku.
Akhirnya rencanaku berhasil.
Sekarang juga aku ketemu sama pacarnya Randy.
Garis lurus satu ya.
Sekarang yang warna hijau.
Udah mama print.
Ini foto oma sama opa dari mama.
Tapi masih ada yang kurang sih, Mir.
Masih ada yang kurang ya.
Kita tempel dulu ya fotonya ya.
Ada yang kurang.
Foto adiknya Mas Al masih belum ada.
Mama ada nggak fotonya?
Mas.
eee masih gak ya
masih gak ya
masih gak ya
Aku harus bilang apa ya ke Andin?
Sejak awal aku sudah gak setuju dengan keputusan Al.
Merahasiakan soal Roy dari Andin.
Sampai kapan sih harus kayak gini?

Aku kirimnya sekarang ya.
Mama send ya. Udah.
Yaudah aku kamar dulu ya.
Wih, dikit lagi jadi.
Din, kamu keluar sekarang ya, saya tunggu di gerbang.
Maksa banget jadi orang.
Mas Al kenapa sih?
Kok nyuruh aku ke depan rumah?
Kalau suami nyuruh buka, buka.
Gak usah banyak protes.
Saya beliin kamu sepatu baru, blazer baru.
Aku kan udah bilang sama kamu, Mas.
Aku gak butuh barang-barang mewah dari kamu.
Ya, tapi kamu besok butuh.
Ya butuh untuk apa?
Ke sekolahnya Rena.
Apalagi ini?
Baca biar gak usah banyak tanya.
Universitas Pelita Nusa.
Panggilan interview untuk menjadi dosen junior.
Ini beneran, Mas?
Sejak kapan saya pernah main-main?
Ya bisa lah. Direkturnya rekan kerja saya.
Tapi kamu gak usah senang dulu. Belum tentu kamu bisa lolos.
Kamu harus diinterview dulu besok.
Makasih ya, Mas.
Saya yang makasih, Din.
Makasih saya masih diberikan kesempatan untuk melihat senyum bahagia kamu seperti ini.
Terima kasih banyak nih.
terima kasih banyak nin
Mama dari mana? Aku balik kamu udah gak ada, gak ngasih kabar lagi.
Tadi mama tuh habis dari kantornya Nino.
Jadi Elsa tadi datang ke sini sambil nangis-nangis.
Dia cerita kalau Nino masih aja mempedulikan Andin tanpa memikirkan perasaannya Elsa.
Mau apa sih Nino?
Dulu waktu Andin memerlukan support seorang suami, Nino malah pergi ninggalin dia.
Sekarang Nino udah sama Elsa, malah memperhatikan Andin.
Iya, makanya Mama gak bisa diemin Nino untuk terus bersikap seperti ini sama Elsa.
Jadi tadi mama temuin dia, mama kasih peringatan sama Nino.
Dia janji kalau dia
Akan bener-bener memperbaiki pernikahannya sama Elsa.
Ya, kita lihat aja, mudah-mudahan benar ya.
Semoga dia betul-betul pegang kata-katanya.
Karena kalau tidak, Papa akan bicara tegas sama dia.
Lucu banget pokoknya.
Udah pulang, Al?
Mama, mau bikin lagi family tree. Kan belum selesai, Ma.
Oh iya, belum selesai ya.
Soalnya untuk menyelesaikan pekerjaannya Reina.
Sama Kiki. Mau ketemu ayang Kiki malam-malam begini?
Ayang Kikinya udah tidur. Mendingan pulang dah, pulang, pulang.
Pakai nongol lagi, kan jadinya ketemu.
Hihi, awas jangan ngalangin pemandangan indahku.
Nah, Mas Randy.
Emang Mas Randy udah gak marah sama Kiki?
Ah, enggak, Ki.
Mas Randy atau Mas Randy pengen minta tolong buat Kiki nemenin Mas Randy ke kondangan lagi.
Bukan, bukan, bukan itu.
Mau ketemu sama kamu.
Ya udah, kamu siap-siap ya. Saya tunggu di sini.
Ah, siap, Mas. Tunggu di sini bentar ya.
Tunggu bentar ya, Mas ya.
Kamu ada foto adik kamu nggak?
Kamu masih aja terus lanjutkan kebohongan ini.
buat apa sih mau sampai kapan

Jadi nanti aku minta ya, Mas.
Apalagi yang direncanakan Al?
Semakin dia berlarut larut dalam hal ini.
Semakin dia membohongi istrinya sendiri.
Come on.
ini bukan benar al
c'mon ini bukan benar al
c'mon ini bukan benar al
c'mon ini bukan benar al
Mama pasti sedih dan gak setuju gue terus-terusan bohong soal Roy.
Tapi gue gak bisa jujur juga soal ini ke Andin.
Andai mama tahu kenapa aku harus bohong soal Roy ke Andin.
Andai mama tahu kalau Andin yang udah bunuh Roy.
Apa yang bakal mama lakuin ke Andin, mah?
Halo Pak, selamat malam.
Ada apa ya, Pak?
Ren, saya ada tugas buat kamu dan saya mau kamu lakuin sekarang juga ya.
Tolong kamu cari foto seorang perempuan, siapa aja terserah kamu.
Tapi harus sekarang juga dikirim ke saya.
Dan satu hal, yang terpenting tidak dikenali Andin.
Oke, Pak, baik.
Foto perempuan yang gak dikenal sama Bu Andin.
Aduh, mana bentar lagi saya harus pergi lagi.
Ya, kayaknya saya masih ada deh foto dia di HP saya.
Foto dia aja deh.
Dan kayaknya Bu Andin juga gak bakal kenal sama dia.
Pak, ini fotonya. Saya jamin Bu Andin gak kenal.
Ini perempuan siapa ya?
Ah, udahlah, gak penting.
Yang penting Andin gak kena.

Kiki.
Mau minta izin, Bu, Mbak.
Kiki mau ketemu sama mamanya Mas Randy.
Tapi semua kerjaan Kiki udah Kiki selesaiin kok, Bu.
Jadi udah beres semuanya.
Kamu mau ketemu sama mamanya Pak Randy?
Doain Kiki langgeng ya, Mbak, ya, sama Mas Randy ya.
Wah, si Demplon.
Cakep bener dah nyawa ketemu sama camer.
Mbak Mirna bisa aja.
Bu, boleh ndak diizinin ndak?
Boleh nggak ya?
Ya boleh, Ki.
Tapi ingat, jangan pulang terlalu malam ya.
Dan you have to make sure Randy anterin kamu pulang lagi ke rumah ini.
Iya, Bu, siap.
Makasih ya, Bu, Mbak Andin.
Salam ibunya Randy.
ini foto adiknya papa nak
makasih ya pa
Selama ini aku nggak pernah lihat foto keluarga Mas Al di rumah ini.
Tapi ternyata Mas Al masih simpen foto adiknya.
Ternyata adik kamu cantik banget ya, Mas.
Dan kelihatannya orang yang baik.
Kalau misalkan dia masih ada.
Pasti dia akan jadi sahabat aku.
Foto siapa itu yang dipakai Al untuk membohongi Andin dan Reina?
Semakin buruk aja kebohongannya Aldebaran.
Ada Andin. Oh, kok adiknya Pak Bos cewek sih? Aduh, ini yang bener yang mana ya?
Gue pengen nanya sama bu bos.
Rahasia apa lagi yang disimpan sama nih keluarga?
Kasian gue sama Andin.
Kalau sampai dia dibohongin gini.
Ini kita ketemu mamanya Mas Randy.
Di apartemennya Mas Randy.
Iya, mama saya baru datang dari Surabaya.
Dan minta saya buat ajak kamu makan malam bareng.
Beneran ta iki?
Kok kayak mimpi.
Kiki masih ndak nyangka loh.
Diajak Mas Randy buat ketemu sama Camer Kiki.
Kiki deg-degan ini, Mas.
Saya minta maaf ya sebelumnya.
Kamu jadi terlibat.
Kamu tuh pacar.
Padahal saya udah jelasin.
Kalau kita tuh temenan.
Malah kumat asmanya.
Iya, emang dari dulu.
Mama saya pengen saya cepat cepat punya pacar.
Setelah saya putus dari Nina.
Ah, ya udah pokoknya.
Nanti pas kita udah sampai apartemen.
Kamu buat pura-pura lagi jadi Kimberly.
Dan kerja di perusahaan Rusia.
Bisa kan kayak kemarin?
Apa sih yang gak buat Mas Randy?
Makasih ya.
Alhamdulillah, tugas Rena udah selesai.
Aku bener-bener gak percaya ini.
Ini aku beneran dapet surat panggilan interview.
Padahal kemarin itu aku aja ditolak.
Jadi gak sabar deh buat besok.
Telepon papa kali ya.
Aku kasih tau kabar ini.
Siapa telepon, Pak?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, aku tuh lagi seneng banget loh.
Aku bener-bener ada kabar gembira buat papa.
Aku dapat surat panggilan wawancara.
Untuk bekerja di Universitas Pelitanusa.
Doain lancar ya, Pa.
Supaya aku bisa ngajar lagi.
Iya, Pak, aku serius.
Walaupun sebenarnya aku sampai sekarang masih nggak percaya loh.
Karena papa tahu sendiri kan.
Terakhir kali aku ke sana dan aku ditolak.
Alhamdulillah papa senang dengarnya.
Semoga semuanya lancar ya, Nak.
Amin, semoga aja semuanya lancar ya.
Karena aku kepengen banget ngajar lagi.
Amin. Papa doain.
makasih banyak ya pak
ya udah kalau gitu
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh

Kenapa, Pa?

Andin dapat wawancara untuk ngajar di Universitas Pelita Nusa. Beneran?
Aduh, Mama ikut.

Bukannya karirnya Andin itu sempat mandek.
Gara-gara dia.
Ini tiba-tiba sekali.
Padahal baru tadi sore Al tanya ke aku.
Apa panggilan wawancara ini ada campur tangan Al?
Gue udah ngerasa lelah.
Dibalut dengan kebohongan lainnya.
Akhirnya datang juga.
Ini pasti yang namanya Kimberly yo.
Tante apa kabar?
Kabar Tante apik.
Wah, orangnya sama namanya sama ya.
Imut, cantik, manis.
Tante lihat Mbak Kim ini sama Randy pasangan yang serasi.
Kalian itu kan sama-sama sibuk kerja.
Tante berharap kalian berdua itu saling pengertian.
Ya sudah, kalau begitu silahkan duduk.
Duduk.
Ini semua makanan tante yang buat loh, Mbak Kim.
Terima kasih, Tante.
Ini ada rujak petis.
Terus ada rawon.
Ini makanan kesukaan saya di kampung, Tante.
Kalau kayak gini jadi kangen sama kampung halaman.
Oh, jadi Mbak Kim ini asalnya dari Surabaya juga toh?
Aduh, kalau gitu kita tuh sekampung ya.
Pantesan tante kok ngerasa lebih akrab gitu loh.
Jadi ngerasa lebih gimana gitu, lebih dekat.
Aduh, Tante bisa aja.
Enak ngomongnya ya, Tante ya.
Iya, kita sekampung gitu loh.
Katanya Mbak Kim itu jago bahasa Rusia yo. Oh.
Kimberly ini kan kerjanya di perusahaan Rusia.
Pasti dia bisa bahasa Rusia dikit-dikit.
Terus pernah ngomong bahasa Rusia sama Randy?
Bahasa Rusia ya?
Ma, kita langsung makan aja ya.
Ini juga kasihan Kimberly, takutnya udah lapar ya.
Mama cuma mau ngobrol sebentar.
Mama tuh ngerasa.
Udah akrab gitu loh.
Tante pengen tahu nih.
Kalau bahasa Rusianya.
Um,
Aduh, hebat sekali sih Mbak Kim ini.
Belajar di mana sih?
Aduh, sekarang kita makan ya.
Mbak Kim harus makan yang banyak biar sehat.
Siap, Tante.
Mau banyak apa dikit, Mas? Cukup.
Masih kayak gini mintanya dilayani gitu.
Silakan, silakan, silakan.
Tante juga mau toh?
Aduh, terima kasih.
Mbak Kim, di sini tuh jangan sungkan-sungkan.
Besok-besok main lagi ke sini yo.
Atau enggak kita jalan-jalan gitu loh.
Jangan sampai mama beneran ngajak Kiki ketemuan lagi abis ini.
Aku juga gak nyangka mama ngelakuin itu sama kamu.
Aku ada salahnya.
Mungkin aku layak untuk ditampar.
Apa mungkin perasaan di hati ini sudah hampa, ya Allah?
Apa iya ada?
Ada harapan untuk.
Untuk bisa memperbaiki pernikahan ini, ya Allah.
tepat iya ada
tepat iya ada
Kok orang ngantor telepon sih?
Ya.
Mir, ada apa, Mir?
Saya mengganggu malam-malam begini.
Ada apa ya?
Mau melaporkan, Pak.
barang kita digoda
Barang kita di gudang.
Ada yang ambil, Pak.
Dicurigai ada staf yang ambil barang itu, Pak.
Apa bisa kita cek CCTV dari server?
Di ruangan Bapak besok.
Tolong dicek detailnya ya.
Iya Pak, baik Pak.
Kamu masih kerja, Mas?
Mau tidur duluan ya.
Saya masih banyak kerjaan soalnya.
Aku mau bilang makasih ya, Mas, karena.
Kamu udah ngizinin aku untuk.
di ruangan bapak besok
Universitas Pelita Nusa.
Dulu itu kamu pernah ngalamin trauma ya, Mas?
Trauma sama perempuan mungkin.
Mungkin kamu pernah mencintai seseorang.
Perempuan itu menyakiti kamu, Mas.
Maka dari situ kamu takut untuk mencintai aku.
Saya bilang tidur, tidur.
Harus fresh mukanya, harus segar.
Jangan sampai malu-maluin saya kamu ya.
Satu lagi ya.
gak ada trauma trauma

Aman.
Udah aku tidur.
Harus banyak istirahat.
Jangan kerja mulu ya.
Uang gak dibawa mati kok, Mas.
Saya terpaksa pura-pura mau lembur.
Karena saya takut kalau harus menatap wajah kecewa kamu yang berharap bisa menjadi istri saya seutuhnya.
Sementara saya belum bisa membiarkan itu terjadi.
sementara saya belum bisa membiarkan itu terjadi